Calon Wali Kota Semarang Hendrar Prihadi dinyatakan sembuh setelah dirawat akibat terinfeksi COVID-19.
Tim dokter Rumah Sakit Kariadi Semarang, Jawa Tengah mengizinkan calon petahana yang kerap disapa Hendy ini pulang pada Rabu sore setelah 3 kali tes swab yang dilakukan menunjukkan hasil negatif.
Kondisi kesehatan Hendy pun telah dinyatakan pulih sejak Sabtu pekan lalu.
Negatif ya, sudah negatif hari Sabtu kemarin, tinggal pemulihan aja. Ya, jadi sudah sehat.
Masih di rumah sakit, tapi insya Allah sebentar lagi bisa beraktivitas kembali.
Hendi dinyatakan terinfeksi COVID-19 pada 2 November lalu dan memilih menjalani isolasi di Rumah Sakit Kariadi Semarang.
Ia tertular diduga karena daya tahan tubuh yang menurun akibat mengikuti jadwal kampanye yang padat.
Saya mohon doanya dari masyarakat Kota Semarang, mudah-mudahan Mas Hendy semakin sehat.
Terima kasih, mudah-mudahan Kota Semarang segera bebas dari
Pada pilkada tahun ini, Hendrar Prihadi maju kembali berpasangan dengan Hevearita Gunaryanti.
Yang juga calon petahana Wakil Wali Kota Semarang.
Pasangan Hendrar Hevearita berhasil menorehkan sejarah.
Karena untuk pertama kalinya menjadi calon tunggal dalam Pilwalkot Semarang.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.